Akan setia kepada Akan setia kepada Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia. Undang-Undang Dasar Negara Republik.
Serta akan menjalankan Serta akan menjalankan segala peraturan perundang-undangan.
Demi dharma bakti saya.
Kepada bangsa dan negara.
Dalam menjalankan tugas jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan. Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Dengan penuh rasa tanggung jawab.
Bagi saudara yang beragama Katolik.
Kita ini hanya punya waktu yang sangat pendek.
1,5 tahun kurang.
Yang pertama di Kominfo.
Penyelesaian BTS itu harus diutamakan.
Penyelesaian hukum silahkan berjalan.
Tetapi penyelesaian BTS-nya juga harus.
Karena nanti menyangkut pelayanan.
Kepada masyarakat, terutama di daerah-daerah.
Terdepan dan tertinggal.
Jangan sampai kita sudah.
Ada peristiwa hukum.
BTS-nya juga terbengkalai.
Ini tugas beratnya di situ.
Kemudian yang kedua,
Dunia ini sekarang ini sangat ditentukan oleh
Oleh sebab itu, ini juga.
Kita perkuat dengan Wamen agar yang berkaitan dengan
Yang berkaitan dengan artificial intelligence.
Yang berkaitan dengan frekuensi.
Yang berkaitan dengan satelit.
Segera dirampungkan dan dituntaskan.
Dan juga akan kita bantu lagi.
Masih Wamen kita bantu lagi dengan Satgas.
Memang kita waktunya sangat mepet sekali.
Ada satgasnya juga nanti.
Kalau Pak Nezar sendiri.
Hmm?
Anissa ini kan pengalaman di media.
Pemred Jakarta Post.
Pernah di Dewan Pers, saya kira.
Pernah di BUMN.
Akan sangat membantu sekali Pak Menteri Budi Ari.
Ada pertimbangan.
Apanya? Ada pertimbangan kenapa tokoh non parpol?
Dalam tujuan akhir.
Segera bekerja cepat.
Agar segera bekerja cepat.